Freeport McMoRan telah menunjuk mantan Kepala Staf Angkatan Udara Chappy Hakim sebagai orang nomor satu di Freeport Indonesia.
Penunjukan ini tertuang dalam Interoffice Memorandum yang dikirimkan oleh CEO Freeport McMoRan tertanggal 19 November 2000.
Lantas akan seperti apakah perjalanan perusahaan yang pernah disebut-sebut dalam kasus Papa Minta Saham tersebut?
Di bawah kepemimpinan Cepi Hakim yang pernah menjadi penasehat perusahaan tambang emas dan tembaga asal Amerika Serikat tersebut.
Freeport di tangan Chappy Hakim. Kami ulas lebih dalam di segmen The Analyst.
Dan sudah hadir di Studio 2 CNN Indonesia, Hendra Sinadia, Wakil Ketua Indonesian Mining Institute.
Halo Pak Hendra, terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Kebetulan atau tidak setelah Trump terpilih sebagai presiden Amerika.
Lalu raksasa tambang asal Amerika menunjuk Cepi Hakim sebagai presdir Freeport Indonesia.
Ya, saya kira masalah timing aja ya.
Jadi ini kebetulan saja.
Kebetulan saja, karena kita lihat Pak Cepi Hakim itu sudah masuk ke sistem administratif Freeport sebagai senior advisor kan ya.
Beberapa bulan sebelumnya, jauh sebelum penunjukan ini ya.
Oke, jadi kalau menurut Anda karena ini kali.
Freeport ini kan menarik ya, sedikit kontroversial.
Apalagi setelah skandal Papa Minta Saham itu persis setahun yang lalu kita lihat.
Dan setelah sebelumnya kita tahu adalah pejabat BIN yang menjadi presdir di Freeport.
Kali ini juga mantan Kasau yang memegang Freeport Indonesia.
Kalau menurut Anda seperti apa nanti Freeport ke depan di tangan Cepi Hakim?
Mungkin kebetulan aja ya, kebetulan dua-dua yang terakhir ini jadi kebetulan aja.
Karena mungkin saya tentunya Freeport dalam hal ini dalam memilih nakodanya terlalu.
Melakukan satu riset yang mendalam lah ya.
Dan tentu yang dipilih ya orang-orang yang punya kapabilitas yang tinggi dan punya jejaring yang kuat ya.
Karena sebagai perusahaan terbesar ya.
Jejaring itu untuk apa nanti untuk Freeport Indonesia?
Tentunya kan Freeport berhubungan dengan banyak stakeholders ya.
Stakeholder sangat beragam sekali, bukan hanya dengan tambang tapi masyarakat dan juga kalangan internasional.
Nah, kalau kita lihat profil dari beberapa presdir Freeport sebelumnya ya, terutama Pak CP juga ya, Pak Ma'ruf ya.
Kebanyakan yang kalau dari militer kan punya wawasan kebangsaan yang kuat mungkin ya.
Dan itu saya kira mungkin nilai plus ya.
Menarik wawasan yang kuat ya.
Memang, tapi memang saya ingin kemudian kita bergeser untuk melihat tentang harga komoditas juga.
Harga komoditas belakangan emas juga membaik, kita lihat komoditas juga harganya juga rally terus, meningkat terus.
Hari ini juga naik lagi, misalnya minyak, timah itu juga naik.
Tapi kalau untuk tembaga, emas, untuk Freeport ke depan akan seperti apa menurut Anda?
Iya, ini menarik.
Kalau lihat tembaga ke depan ini masih agak fluktuatif ya, dan tekanan-tekanan eksternal juga cukup kuat ya.
Dan ini banyak dipengaruhi juga oleh Tiongkok ya, terutama ya, sebagai pengguna tembaga yang besar.
Jadi ke depannya sih memang profilnya cukup positif ya, tapi tentunya ya fluktuatif.
Untuk produksi juga akan seperti apa kira-kira untuk Freeport ke depan menurut Anda?
Untuk produksi ke depan tentunya sangat tergantung ya kelangsungan tambang bawah tanah.
Mereka yang kalau kita lihat Grasberg akan berakhir ya cadangannya di tahun 2017.
Sehingga Freeport akan masuk ke menambang di bawah tanah.
Nah, ini sangat tergantung oleh tentunya persetujuan-persetujuan ya.
Kira nggak, ya persetujuan dari pemerintah tentunya ya.
Dan ini yang sangat menentukan.
Kalau ya, dan saya kira Freeport dalam bisnis plan-nya tentunya sangat positif ke depannya untuk rencana penambangan.
Tapi tergantung oleh pemerintah ya.
Freeport ini juga sempat mencuat dengan misalnya divestasi saham dong.
Sejauh ini menurut Anda, mungkin Anda akan mendapat informasi.
Anda kalangan pebisnis juga pasti mengetahui seperti apa kira-kira nanti ini akan ke depan.
Iya, saya kira sih kalau diberikan mekanisme IPO tentunya saya kira itu mungkin yang lebih cepat ya.
Jadi di sini mungkin ya perlu pemerintah menyikapi segera ya untuk mekanisme pengalihan saham yang tepat.
Dan saya kira mekanisme IPO di mana saja, bukan untuk Freeport sendiri dan untuk perusahaan lain juga tentunya harusnya bisa diberlakukan ya.
Oke, Freeport ini berkontribusi cukup signifikan untuk Freeport McMoRan yang berbasis di Amerika Serikat.
Siapa pun yang memegang Freeport Indonesia pasti mendapatkan tadi Anda sudah sebutkan kajian yang cukup dalam siapa orangnya.
Dengan Cepi Hakim yang ditunjuk, menurut Anda seperti apa ini akan berkontribusi baik untuk internal perusahaan,
Untuk Indonesia karena ekspor juga dilakukan di sana, memenuhi komoditas juga ada tembaga dan emas, atau secara perusahaan Freeport McMoRan?
Ya, saya kira sih prioritas yang diemban oleh Presiden Direktur yang baru adalah bagaimana mengamankan agar kelangsungan operasi yang sangat krusial.
Terutama di masa masa berapa tahun terakhir ini khususnya terkait perpanjangan ya.
Saya kira itu priority pertama dan juga jadi prioritas dari Pak Ma'ruf sebelumnya juga Pak Rosik. Dan kemudian mungkin kalau
Sudah mendapatkan ini, tentunya fokusnya adalah bagaimana memastikan agar penambangan di proyek penambangan bawah tanah ini bisa berjalan dengan lancar ya.
Dan kemudian tentunya tidak dilupakan juga adalah bagaimana Freeport tetap berkomitmen untuk mendukung pengembangan pembangunan di Papua.
Karena itu juga kunci ya, dan saya kira dengan pengalaman Pak Cepi di militer ya, tentunya itu beliau punya wawasan yang cukup luas ya untuk mengembangkan Papua juga.
Dan tentunya di internal Freeport sendiri bagaimana mengembangkan soliditas dari internal karyawan ya.
Karena kita lihat beberapa waktu sebelumnya terjadi beberapa demo dan ini menjadi PR ya, konflik juga deh.
Dan Papua juga menjadi salah satu prioritas bila kita kaitkan dengan infrastruktur yang akan dibangun pemerintah meskipun masih dalam jangka waktu panjang.
Seperti apa itu akan mempengaruhi kinerja ataupun program-program apabila nanti Pak Cepi Hakim masuk menjadi bos baru Freeport Indonesia?
Ya, tentunya pengembangan infrastruktur di Papua juga ini ya karena begini ya, Freeport sangat juga dilihat perkembangannya dengan pembangunan Papua ya.
Jadi kalau Papua lambat berkembangnya seakan-akan nih blame it on Freeport ya.
Sehingga more or less pengembangan Papua kadang ya lebih banyak dipersepsikan Freeport ya.
Papua adalah Freeport.
Iya, itu dia, itu yang berkembang kan.
Kalau ada pengembangan jalan di daerah mana, wah ini bagaimana nih dengan kontribusi Freeport.
Jadi saya rasa sepanjang ya ada assurance atau mengenai kelangsungan usaha Freeport, dan itu saya kira akan proyek-proyek infrastruktur yang telah direncanakan oleh pemerintah Indonesia dan pemerintah Papua akan berjalan dengan baik.
Saya kira banyak sekarang yang sedang digarap ya, proyek-proyek infrastruktur besar ya, oleh yang mana Freeport juga ikut berkontribusi di situ.
Baik, Pak Hendra.
Kita punya Menteri SDM yang baru.
Kemudian wakilnya juga ada Pak Archandra Tahar.
Kemudian kita lihat di sini ada Pak Cepi Hakim.
Seperti apa ini akan berpengaruh pada renegosiasi Freeport dan pemerintah?
Nah, ini yang menarik ya.
Ini kita memiliki menteri yang baru ya.
Menteri yang baru dengan leadership yang kuat, strong ya.
Dan kata presiden keras kepala. Keras kepala ya.
Keras kepala.
Jonan itu keras kepala.
Tapi tentunya Pak Jonan adalah tentunya selain keras kepala, beliau secara positif adalah
Orang yang sangat pragmatis juga dan sangat profesional ya.
Jadi melihatnya itu lebih ke profesional.
Dan saya yakin sebagai bekas orang yang lama ya di investment banker.
Pak Yonan sangat memahami itu bagaimana aspek-aspek keekonomian dari satu perusahaan ya.
Tentunya ini industri yang berbeda tapi polanya kurang lebih sama.
Dan dengan Pak Cepi juga dengan apa selama ini pengalaman di pemerintahan juga.
Dan ini beliau paham lah kira-kira bagaimana sih sebenarnya untuk.
Paham untuk dalam konteks apa ini Pak?
Demi Freeport saja atau ada tadi yang Anda sebutkan wawasan?
Freeport ini kan milik milik bangsa kita ya.
Jadi milik Amerika, Pak.
Oh enggak dong, kita.
Ini perusahaan nasional kita ya tentunya.
Yang sebagian besar sahamnya dimiliki oleh Amerika.
Jadi saya kira dalam hal ini Pak Cepi bisa menempatkan lah.
Diri dalam bernegosiasi nanti untuk kepentingan negara tentunya ya.
Kira-kira proyeksi Anda.
Proyeksi Anda kira-kira seperti apa renegosiasi akan terjadi untuk kontrak Freeport misalnya?
Kalau kita lihat dengan isu 12 Januari ya.
Sangat dekat sekali ya Pak ya?
Iya, sangat dekat sekali.
Tidak sampai 2 bulan.
Jadi memang kalau langkah yang dilakukan oleh Pak Yonan yang mencanangkan.
Menargetkan akan selesai renegosiasi sebelum akhir tahun.
Saya kira itu ya meskipun sangat optim apa.
Sangat ini ya.
Melihat waktu singkat.
Tapi kita harus optimis bahwa akan didapat hasil yang positif ya.
hasil positif itu seperti apa pak yonan
Hasil positif tentunya simple aja sih.
Simple aja bahwa bagaimana sebenarnya kebijakan yang tepat.
Yang nanti akan memberikan keuntungan bagi negara.
Nah, keuntungan ini kan harus dilihat dong.
Misalnya penerimaan negaranya bagaimana, penciptaan lapangan pekerjaannya.
Pembangunan regional di Papua ya.
Masyarakatnya dan pemanfaatan sumber bahan galian.
Dividennya jangan ditahan-tahan gitu ya.
Iya, tentunya itu salah satu juga.
saya ingat teman pak katim sampai minggu ini
Sampai minta-minta tuh dividen nggak dikasih ke penerima negara.
Dan itu harus dilakukan satu kajian yang komprehensif ya.
Jadi kita nggak.
Cukup tidak Pak sampai akhir tahun?
Karena target Pak Jonan akhir tahun.
Atau pemerintah jangan-jangan sudah punya pola sikap akan seperti apa?
Mungkin juga ya.
Karena kan ini Freeport ya.
Pemerintah sebagai pihak yang berkontak dengan Freeport ya.
Setelah tahun 67 kemudian kontrak baru 91 kan tentunya sudah sangat paham ya.
Meskipun ada pergantian rejim.
Tapi pemerintah sepertinya harus paham lah bahwa wah ini Freeport.
Tergantung syarat smelter juga harus dibangun.
Ya, itu salah satunya.
Tapi itu kan harus didiskusikan dulu dengan Freeport ya tentunya ya. Dan
Ya harus didiskusikan.
Karena ini kan perubahan kontrak nih harus disetujui oleh dua belah pihak.
Diimpos oleh pemerintah dan Freeport setuju.
Sama dengan renegosiasi dengan perusahaan yang lain.
Sama sifatnya sih.
Apalagi Amerika punya orang nomor satu yang baru.
Donald Trump yang sudah tahu dengan kampanye-kampanye ekonominya.
Kita akan lihat seperti apa nanti di tangan CP Hakim Freeport Indonesia.
Apakah berkontribusi lebih baik dibanding sebelumnya bagi penerimaan negara?
Pak Hendra sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Business.